Bunga sama bapak kan ikut begadang, membantu ibu bikin rendang.
Jadi wajar kalau sekarang lesu.
Oh, Bunga jadi ngantuk.
Ibu juga begadang, tapi ibu indah lesu dan indah ngantuk.
Jadinya ibu seger.
Udah di tempat kerja.
nanti aku jalan jalan
Ditunggu di rumah ya, Bang Ojak.
Ibu manggil Bang Ojak buat nganter bapak ke depan.
Terus buat apa manggil Bang Ojak ke sini?
Buat anterin pesanan rendangnya Ibu Baby.
Mau ke depan, Pak.
Bisa antar burung saya?
Bukan yang ini.
Jadi begini, Mas.
Saya ini kan pedagang burung.
Berhubung karyawan saya sedang sakit.
Jadi nggak bisa diantar ke pembelinya, Mas.
Emang diantar ke mana, Pak?
Dekat ke hutan kayu.
Tapi hutan kayu lumayan jauh loh, Pak.
100 ribu cukup?
Ada di dalam.
Kirain udah mau berangkat.
Saya nelfon Bang Ojak bukan buat nganter Bapak.
Tapi nganter ini.
Apaan tuh, Bu?
Bang Ojak bisa antar ke Menteng indak?
Tapi saya lagi ada urusan lebih penting.
Kalau cuma nganterin bapak sama Bunga ke depan sih saya bisa.
Eh.
Tuh kan, Bu.
Bang Ojak belum tentu bisa.
Bang Ojak, antar saya ke depan.
Ini depan Mas Purnomo rumah saya nih.
nah parkirnya di sini aja nih depan
sebentar ya mas bonomo
saya ambil burungnya dulu
sama orang aja saya pake

Pak. Iya, Bu Nur. Waduh, saya nggak bisa,
Bu. Saya udah di.
Bunga berangkat dulu ya, Bu.
Tunggu sebentar, Ibu telepon dulu.
Iya, Bu Nur.
Makasih, Bang Ojak.
Iya, sama-sama. Eh, Pak.
Kemarin bikin brosur rendang bunur habis berapa ya?
500 ribu lebih sedikit lah.
Ya iyalah, masa 500 perak.
Udah ya, takut telat Bang Ojak.
pak ngojak ini dia
Kalau gitu abang cari deh percetakan yang murah tapi bagus hasil cetakannya.
Memangnya kenapa kalau Tisna?
Badannya Om Tisna bau.
Kalau kamu jalan kaki ke depan.
Nanti badan kamu jadi keringetan.
Terus badan kamu jadi bau.
Sudah, Pak Purnomo.
Tapi ingat ya, Mas Purnomo.
Bawa motornya pelan-pelan.
Takut burungnya stres di jalan.
Kalau dibawa motornya kenceng-kenceng.
Saya jalan dulu ya.
Bapak telepon aja.
Ya, hati-hati Mas Purnomo.
Anterin ini pesanan ke rumahnya Ibu Baby.
Jangan lupa minta juga uang sisanya.
Iya, Bu. Maaf, Bu Nur. Ongkosnya bisa dibayar di muka nggak?
Makasih, Bu. Saya berangkat ya.
Eh, tunggu dulu Kang Tisna.
Bisa sekalian tebengin bunga indak sekalian ke depan?
Saya kan sudah sewa Kang Tisna.
Lagi sendirian aja, Be.
Maaf be, sepertinya Babe lagi banyak pikiran ya.
Sama be, saya saja sudah setua ini masih saja tetap memikirkan anak saya.
Si Entis nasibnya belum beruntung.
Kata almarhum abah saya pernah bilang sama saya.
Odi, kalau kamu nanti sudah punya anak.
Kamu akan bahagia sekaligus resah.
Untuk memikirkan anak anak kamu.
Dari mulai bayi baru lahir hingga sampai dewasa.

Bang.

aku tak yakin semuanya akan selamat
Cari siapa, Mas?
Saya nyari rumahnya Ibu Baby.
Oh, saya sendiri.
Perkenalkan, Bu, saya Sutisna.
Tapi teman-teman manggil saya Teh Tisna aja.
Saya datang ke sini mau mengantarkan rendang kiriman dari Bu Nurmala.
Bentar ya, saya ambil uangnya.
Uangnya pas 500 ribu.
Saya pamit dulu ya, Bu.
Anak gua si Tajudin.
Oh, Bang Deddy itu nama sebenarnya Tajudin.
Ini kita mau ngebahas nama Tajudin apa gimana ini?
Maaf atuh be, kita lanjutin lagi curhat-curhatannya.